Dalam sidaknya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mendapati kerumunan yang cukup padat.
Di mana tidak ada penerapan jaga jarak di kafe ini.
Anies langsung menegur pemilik kafe dan memintanya untuk membubarkan para pengunjung.
Kedatangan Anies dan Satuan Polisi Pamong Praja mengejutkan para pengunjung.
Suara hingar-bingar keramaian langsung hening, alunan musik pun langsung dihentikan.
Setelah itu, pengelola kafe di kawasan Haji Nawi, Jakarta Selatan ini pun
Meminta pengunjung untuk pulang.
Anies mengingatkan pemilik kafe untuk menerapkan protokol kesehatan.
Yakni membatasi jumlah pengunjung menjadi 50%.
Sesuai dengan pasal 12 Pergub nomor 79 tahun 2020.
Tentang penerapan disiplin dan
Penegakan hukum protokol kesehatan.
Restoran yang melanggar protokol kesehatan harus ditutup sementara waktu.
Anies pun langsung menegakkan sanksi sesuai dengan pergub.
Yakni menutup kafe ditambah denda 10 juta rupiah.